Persoalan ekonomi menjadi salah satu sumber utama perceraian dalam sebuah keluarga.
Berdasarkan data yang dikeluarkan Mahkamah Agung pada 2010.
Masalah utama perceraian dipicu karena masalah ekonomi.
Oleh karena itu, pemahaman masing-masing pasangan akan pengelolaan.
Kesepakatan dalam ekonomi rumah tangga sangat penting untuk disepakati dari awal berumah tangga. Permasalahan sebagian orang Jakarta tak jauh dari peribahasa besar pasak daripada tiang. Kebutuhan hidup yang semakin meningkat, harga-harga bahan pokok yang terus naik, membuat pemasukan kita lebih kecil daripada pengeluaran kita. Bahkan tidak jarang bagi orang yang bekerja
Suami dan istri menjadi salah satu faktor penting yang menentukan keutuhan rumah tangga. Apalagi kalau sudah menyangkut soal keuangan. Penting sekali untuk saling tahu penghasilan dan pengeluaran masing-masing, terutama yang menyangkut semua kebutuhan rumah tangga. Boros. Menerapkan gaya hidup boros sudah pasti akan menjadi bumerang.
Orang boros akan sulit menabung.
Masa depan keluarga pun akan terancam.
Apalagi kalau sudah sampai berutang sana dan sini.
Tak memiliki rencana keuangan bersama.
Rencana keuangan selaksa peta yang menjadi panduan kita untuk pergi ke tempat tujuan.
Tidak ada peta atau arahan, pasti mudah tersesat.
Bahaya kalau sampai tidak punya rencana keuangan dalam keluarga.
Semua uang yang dihasilkan bisa habis tidak jelas untuk hal-hal yang bukan prioritas.
Tujuan keuangan keluarga pun tak ada yang tercapai dan bisa jadi membawa pertengkaran.
Dengan pengelolaan keuangan yang baik dan komunikasi yang lancar dalam keluarga,
Setiap masalah keuangan yang muncul bisa dicari jalan keluarnya.
Mari belajar mengelola uang dengan lebih baik agar tidak menjadi sumber masalah dalam rumah tangga.
Astria Diputranto, CNN Indonesia.